Inilah lahan pertanian melon milik kelompok pemuda di Desa Ngadiluwih, Kecamatan Ngadiluwih, Kabupaten Kediri.
Lahan ini menggunakan rumah kaca untuk mencegah masuknya hama dan membuat tanaman melon tidak mengenal musim.
Selain rumah kaca, para petani milenial ini juga memanfaatkan sistem modern yakni smart farming, bertani cerdas dengan Internet of Things.
Dalam sistem ini, kelembaban tanah dapat dikontrol karena setiap satu jam sekali, air bercampur nutrisi yang berada di tandon akan mengalir secara otomatis ke tanah.
Para milenial ini memilih varietas melon Rangipo dan Honey Globe.
Dua varietas ini memiliki harga jual lebih tinggi dibandingkan buah melon biasa, yakni bisa Rp15.000 sampai Rp20.000.
Yang membedakan dengan melon jenis biasa apa? Kalau
Kualitas buahnya nanti lebih manis ini jelas, dan apa itu harga jualnya pun juga lebih.
Masih dari Jawa Timur, di Desa Sukoharjo, Pacitan, sebuah sentra industri batik yang terkenal yakni Batik Saji.
Batik Saji didirikan sekitar 1990 lalu oleh seorang perempuan bernama Saji.
Pembuatan batik saji masih terbilang tradisional, seperti alat hingga pewarna yang masih menggunakan bahan hasil alam.
Batik saji sebenarnya tidak banyak berbeda dengan batik.
Pacitan lainnya yang bermotif buah pace atau mengkudu.
Hanya, konsep pewarnaan yang lebih beragam dan cemerlang menjadikan batik saji tampil lebih modern.
Motif yang dikembangkan juga masih mengadopsi motif wayang beber yang di masa lalu sangat populer di Kabupaten Pacitan.
Batik Saji, ciri khasnya dia melayani semua kelas.
Dari mulai kelas yang paling bagus sampai yang paling murah ada. Gitu. Dari mulai yang klasik sampai yang modern, yang sekarang.
Untuk harga batik saji dibanderol bervariasi mulai dari 35.000 hingga
2 juta rupiah. Mas, ada banyak jenis batik di sini dan kualitasnya juga bagus, cocok untuk dipakai.
Saat ini permintaan batik saji sudah menyasar hingga ke sejumlah daerah di Indonesia seperti Surabaya, Bali, dan Jakarta.
Tim Liputan CNN Indonesia.